Kami KPK berjanji mengabdi untuk negeri agar bebas dari korupsi.
Yang saya sampaikan tadi ini adalah salah satu cuplikan lirik dari himne KPK.
Dan yang diciptakan ini oleh Ardina Savitri, yakni istri Ketua KPK Firly Bahuri.
Tapi tidak hanya himne, Ardina juga menciptakan Mars KPK yang kini menuai kritik.
Lalu apakah Mars dan himne ini adalah sebuah legacy atau sekedar gimmick anti korupsi ala Firly?
Nah, malam ini saya akan berbincang dengan mantan Wakil Ketua KPK, Saud Situmorang, dan budayawan Muhammad Sobari.
Namun demikian, sebelumnya tim kami juga berusaha untuk mengundang sejumlah pimpinan komisioner KPK untuk berdialog malam ini.
Tapi sayangnya hingga saat ini belum ada respon.
Dan langsung saja saya sapa narasumber-narasumber yang sudah hadir melalui sambungan Zoom.
Selamat malam Bang Saud dan juga Kang Sobari, apa kabar?
Iya, baik-baik. Selamat malam. Kabar baik.
Baik, selamat malam.
Langsung saja ini saya ke Bang Saud dulu.
Bang Saud sebelumnya sudah mendengar ataupun membaca isi dari lirik himne dan juga mars KPK ini, Bang Saud?
Dan mungkin memang beberapa pemberitaan kurang menyorot ya kontennya seperti apa.
Gerakannya patah-patah, ya kan.
Dia selalu mainnya di major gitu ya.
Kalau himno itu dia lemah lembut, terus.
Mainnya itu biasanya di minor-minor gitu ya.
Karena ada doa dan seterusnya.
Belum lihat gitu.
Cuman yang paling penting menurut saya adalah bahwa apa pun yang dilakukan oleh kita dalam memberantas korupsi.
Siapa pun itu Anda, mau media kayak mau apa, apalagi KPK.
Yang paling penting Anda dalam melakukan kegiatan itu, apa pun yang Anda lakukan, entah itu konsepnya pencegahan, penindakan,
Anda harus transparan, itu pertama.
Kedua, terus accountability-nya ada.
Ketiga, Anda harus bebas dari konflik of interest.
Kemudian Anda harus mendorong partisipasi.
Kemudian Anda harus melakukan perlindungan bagi orang-orang yang concern dengan pemberantasan korupsi.
Nah, kalau kita pakai pisau ini kan formatnya UN ini.
Formatnya kalau buka konsep-konsep pemberantasan korupsi yang saya sebutkan tadi, transparansi, accountability.
Kalau kita mau pakai prinsip-prinsip ini dalam himne tadi itu, coba deh lihat, ada nggak?
Dia bilang kan ada orang yang istri ketua bisa bikin terus menghibah gitu.
Terus kalau ada orang dari ujung Papua mau hibah diterima nggak?
Makanya saya katakan kembali lagi, kita jangan mana-mana, pakai aja konsep berpikir yang baik.
Nggak ada salahnya himne itu, nggak ada salahnya juga yang namanya mars.
Kita belum lihat kontennya loh ya, kata-katanya seperti apa gitu ya. Itu.
Tapi yang paling penting adalah saya katakan tadi, di dalam melakukan apa pun Anda di dalam memberantas korupsi,
Prinsip-prinsip yang saya sebutkan tadi itu harus ada.
Which is itu semuanya nggak ada di dalam menciptakan himne dan lagu ini.
Partisipasi yang nggak ada, fairness-nya.
Mungkin lebih bagus tuh pegawai.
Kemarin didorong untuk menciptakan lagu itu.
Terus kemudian accountability-nya seperti apa, kalau conflict of interest itu udah jelas lah ya.
Waktu nggak bisa itu mau dulu kita, saya 4 tahun di KPK itu bahkan istri saya nggak pernah ke KPK itu.
Kecuali sekali dia dari mana jemput saya gitu.
Itu paling nggak pernah kita libat-libatkan itu istri itu.
Jemput apa itu dari mana, tahu-tahu kok ada di itu.
Halo Mami, langsung terkejut saya.
terkejut saya surprise
Jemput saya, mau kebetulan mobil kan habis jemput gitu.
Itu nggak pernah kita libat-libatin itu mau soal apa pun bentuknya ini.
Masuk diajak-ajak gitu kan berarti prinsip-prinsip yang saya sebutkan tadi di format internasional.
Bahwa Anda harus transparan.
Coba ini benar dilihat kronologisnya, benar nggak ini?
Seperti apa mereka ide mau mengeluarkan lagu itu, transparan nggak?
Ada proses nggak? Kan gitu ya.
Baik, baik.
Sekali lagi itu sementara mungkin Mas Obari bisa lebih banyak mengininya dari sisi perspektif budaya.
Terima kasih dulu.
Oke, oke Bang Saud, tapi ini berbicara soal apa yang sudah dilakukan dan juga sudah ada di depan mata kita.
Terkait dengan adanya lagu Mars dan juga himne KPK ini tentunya.
Ya kita tidak tahu ke depannya akan seperti apa.
Bahkan Pak Alex juga sempat menyebutkan bahwa selama ini kan belum ada himne dan juga mars KPK.
Bahkan sudah hampir 20 tahun, 18 tahun tepatnya.
Akhirnya lagu ini ada khususnya untuk KPK.
Nah, tapi sebelum itu juga saya akan.
Memperlihatkan sedikit apa yang menjadi tanggapan dari KPK sendiri, khususnya dari Pak Alex sendiri.
Terkait dengan kritikan kritikan yang sudah dibangun sejauh ini.
Kita akan saksikan bersama berikut ini.
Nah, Mas KPK.
Ini KPK hampir 20 tahun ya, 18 tahun.
Nah, kita KPK belum ada mars maupun himne.
Sebagaimana kalau lembaga instansi pemerintah yang lain.
Saya dulu di BPKP itu ada mars dan himne BPKP.
Nah, ini ketika ada induksi atau ada pelatihan pegawai.
Instrukturnya itu tanya, ada nggak ini himne KPK?
Tidak ada selama ini.
Nah, kebetulan ada ibu yang kebetulan istrinya Ketua KPK ya.
Istrinya Pak Firly, Bu Dina.
Dia itu punya kemampuan untuk membuat lagu, mengaransemen.
Dan ini bukan lagu yang pertama atau kedua.
Sebelumnya beliau sudah menciptakan lagu.
Dan dia menghibahkan lagu Mars itu ke KPK.
Dan kebetulan juga bagus isinya.
Gitu kan. Nuansanya isinya itu betul-betul bisa membangkitkan semangat kami.
Untuk mencintai KPK, untuk bersemangat dalam pemberantasan korupsi.
Ketika ada satu pihak.
Dia menghibahkan lagu ciptaannya tanpa bayar. Ya.
Hak ciptanya diberikan KPK loh.
Ada yang salah nggak?
Ya kalau saya punya kemampuan, mungkin saya akan buat.
Atau istri saya punya kemampuan membuat lagu, akan saya suruh juga.
Ini kebetulan istrinya Ketua KPK.
Dan dia ingin berkontribusi ke KPK.
Kalau ada kemampuan, kenapa tidak?
Saya kembali lagi ke Bang Saud ini.
Berkaitan dengan ada tiga prinsip ya ini.
Ini sebenarnya kalau dari kacamata Bang Saud sendiri seperti apa?
Apakah sebenarnya ada maksud dibalik ini semua?
Ya, jadi memberantas korupsi itu kekuatan gelap ya.
Makanya selalu teman-teman ICW selalu bilang kan.
Jadi apa pun yang Anda lakukan di KPK itu harus detail.
Anda harus transparan.
Terus mendorong partisipasi.
ICIS itu tidak ada gitu ya.
Kita tidak melarang orang melarang-larang lagu.
Tapi kalau lagu itu umpamanya tadi saya katakan datang dari Papua.
Mau menerima nggak?
Jangan-jangan jeritan hati nuraninya Papua tuh lebih himnenya lebih enak tuh kata-katanya.
Sama dengan ketika negeri ini merdeka.
Lagu Indonesia Raya itu disayembarakan.
Bukan tiba-tiba ujuk-ujuk.
Bung Karno bikin lagu sendiri.
bung karo bikin lagu sendiri
Jadi itu kan semuanya prinsip-prinsip yang mendorong partisipasi itu adalah.
Satu hal yang paling diperlukan di dalam memberantas korupsi.
Jadi dalam menciptakan marsnya pun, himnenya pun,
Apalagi kalau kita bicara penindakan, apalagi pencegahan.
Prinsip-prinsip itu harus dilakukan.
Jadi kalau sedikit mengupas apa yang disampaikan Pak Alex bahwa belum ada lagu.
Ya oke, silakan saja.
Semua institusi memiliki.
Himnenya ketika itu digunakan untuk dalam seremonial.
Untuk mengingatkan, terus kemudian nanti di sana mendorong semangat dan seterusnya dan seterusnya gitu.
Tapi proses yang dilakukan ini kan menjadi pertanyaan besar gitu.
Dan termasuk teman-teman di CNN mempertanyakan.
Apalagi kalau kita katakan di tengah kemudian kinerjanya yang saat ini belum jelas.
Masih ada yang lebih prioritas sebenarnya.
Biarkan aja itu.
Saya kan setiap tahun di KPK.
Tahun, hampir tiap tahun saya hadir di dalam lomba lagu anti korupsi.
Hadir saya di panggung.
Muncul lagu-lagu bagus dari grup-grup di luar Pulau Jawa.
Di mana mulai ada yang genrenya keroncong dan seterusnya.
Itu akan lebih mendorong orang.
Bahwa dan lebih mendasar gitu ya.
Sehingga kemudian itu yang dimaksudkan pentingnya partisipasi tadi.
Namanya transparansi.
Apa itu partisipasi.
Apa itu perlindungan?
Dia yang paham yang simpel-simpel gitu.
Jadi dimaafin aja lah.
Oke, saya ke Kang Sobari.
Kang Sobari, ini melihat dari apa yang sudah dilakukan KPK.
Yang tentunya menjadi sorotan banyak pihak.
Termasuk akhirnya mengkritik terkait dengan siapa yang menciptakannya.
Tapi dari kacamata Kang Sobari sendiri.
Ini sepenting apa sebenarnya mars dan juga himne ini?
Untuk ada di lembaga anti rasuah ini?
Dari sudut kualitas saya kira yang agak penting dibicarakan.
Dari sudut kualitas, saya sudah membaca.
Dan saya pembaca alam, bukan pembaca yang bagaimana lah.
Alam itu maksudnya cara kita menilai suatu karya sastra.
Tidak akan dinilai dari gelora.
Misalnya mesti ada begini, mesti ada begini.
Mesti Indonesia yang jujur, Indonesia.
Tetapi apakah kita tergetar?
Apakah lirik itu membuat kita tergetar?
Tergetar itu ya tentu saja tergetar menjadi semangat seluruh negeri untuk tidak korupsi.
Meskipun ada himne, ada mars.
Tapi kalau itu tidak menimbulkan getaran, dan saya berani menjamin, ini nggak ada getaran.
Dari sudut yang agak teknis, tapi ini urusan yang namanya profesional.
Jadi himne terbaik dan mars terbaik itu tidak terletak di himne, tidak terletak di mars.
Letaknya di kinerja.
Sekarang ini kan undang-undang KPK itu dituduh melemahkan KPK, dituduh membuat spirit memberantas korupsi menjadi kurang.
Nah, mengapa itu tidak dijawab dengan kinerja?
mengapa jawabannya menjadi lain
Banyak menjadi lain. Begitu.
mengapa jawabannya menjadi lain
Persoalan sekarang ini barangkali ya di provinsi-provinsi banyak perkara yang harus diungkap dari sudut korupsi.
Ada satu provinsi yang nggak disentuh-sentuh, banyak rakyat mengeluh ini dan itu.
Sambil menggarisbawahi kembali dan memberi bukti kalau begitu tuduhan melemahkan KPK itu ada buktinya.
Kalau begitu. Nah, kalau nggak ingin ada bukti, ingin memperkukuh pendirian bahwa undang-undang KPK tidak sama sekali melemahkan KPK.
Nah, itu buktinya tidak dalam himne.
Buktinya tidak dalam mars, dalam kerja.
Tapi dari Kang Sobari sendiri sudah sempat melihat isi dari liriknya?
Apakah itu sangat menggetarkan?
Sangat menggetarkan bagi.
Saran apa-apa.
Tidak, tidak, tidak.
Sama sekali tidak.
Jadi sebenarnya urusannya mengapa tidak diserahkan kepada kaum profesional.
Dilombakanlah atau sejenis itu.
Daripada melihat melibatkan keluarga.
Memang ada yang indah di dalamnya.
Bahwa ketua KPK itu menangani pekerjaan profesional.
Seperti menangani urusan keluarga dengan penuh tanggung jawab.
Itu seolah-olah ada lah yang macam gitu.
Ini seserius kita menangani urusan keluarga, maka istri harus dilibatkan.
Dari sudut itu sangat baik.
Akan tapi kalau karyanya tidak baik, itu kontraproduktif jadinya.
Kalau mau dibilang ya, Bung, saudara-saudara,
Saudara Situmorang.
Saya kira ini kalau ditarik-tarik dalam apa namanya perpuisian.
Ini puisi Balai Pustaka.
Paling muda itu puisi Pujangga Baru.
Yang senang mendayu-dayu.
Dan saya sangat anti pada karya sastra yang mendayu-dayu.
Harusnya seperti apa, Kang?
Harusnya seperti apa?
Yang benar benar menggetarkan khususnya untuk KPK ini?
Yang menggetarkan ya ada jiwa merasa berhutang.
Dan hutang itu akan dibayar sekarang ini melalui KPK ini.
Hutang kepada konstitusi.
Hutang konstitusi yang harus dibayar.
Dan itu dengan sepenuh jiwa raga.
Tapi sepenuh jiwa aja itu sudah dahsyatnya.
Hindari puisi-puisi yang dikerjakan oleh para pejabat negara.
Semenjak zaman Orde Baru.
Banyak kan pejabat yang membuat puisi.
Yang bagi saya bukan puisi lah itu.
Ya asal bunyi.
Asal bunyi dan mencoba menyocok-nyocokkan yang namanya rhyme.
Kalau puisi itu masuk dalam wilayahnya.
Puisi angkatan.
Tidak perlu ada yang mendayu-dayu begitu.
Seperti puisi Chairil Anwar.
Kalau orientasi penulisan itu.
Pada puisi angkatan 45 atau angkatan sesudahnya bahkan.
Meskipun kita tidak punya angkatan sesudah itu.
Artinya angkatan yang lebih muda.
Yang lebih ekspresif.
Yang lebih menjiwai.
Intisari persoalan dan diungkapkan dalam bahasa rasa.
Ini bahasa akal budi.
Bukan bahasa rasa.
Banyaknya kata, wow, Indonesia maju.
Indonesia yang segala rupa jujur.
Itu bahasa akal.
Bahasa akal budi, bukan bahasa rasa.
Nah, itu pokok persoalan.
Jadi ini bukan persoalan profesional.
Pak Firly itu malah mencari kerjaan.
Yang tidak begitu perlu.
Saya ke Bang Sobari ini.
Berkaitan dengan getaran-getaran yang tadi sudah disampaikan oleh Kang Sobari.
Sebenarnya KPK itu seperti apa sih seharusnya?
Dan ini kan di satu sisi.
Sudah 18 hingga 20 tahun.
Selama ini kenapa tidak ada lagu ataupun mars yang diciptakan begitu untuk KPK sendiri?
Ya, itu tadi.
Kan sudah di.
Jadi itu kembali lagi bahwa memang sudah ada patron ya.
Kalau yang namanya organisasi itu ada himne.
Terus kemudian ada namanya Mars.
Himne itu lebih kepada doa apa segala gitu lah ya.
Mars itu lebih kepada upaya effort yang mendorong.
Tetapi kalau kita lihat apakah hanya itu satu-satunya cara untuk membuat organisasi menjadi lebih berkinerja?
KPK nggak memakai tools itu.
KPK memakai instrumen instrumen lain di dalam hal ini.
Sehingga bisa terlupakan sekian lama gitu ya.
Sehingga saya katakan kembali lagi.
Apalagi kalau masuk di konten yang disampaikan Pak Subari tadi.
Ternyata ini nggak mendorong sama sekali.
Kata-katanya juga masih sangat lembek.
Tapi yang bagi saya adalah bukan persoalan 20 tahun atau berapa tahunnya.
Karena KPI-nya, Key Performance Indicators-nya bukan diukur dari situ gitu.
Dan cara mendorong untuk menggelorakan semangat.
Katakanlah semangat bagaimana teori organisasi bisa dijalankan.
Sehingga kemudian dia mengejar perilaku-perilaku jahat.
Mencegah perilaku-perilaku jahat yang lebih sustain dan berlanjut.
Karena memang diawaki oleh orang-orang yang berintegritas.
Itu yang utama, makanya kita nggak pernah terpikir.
Bahkan saya di KPK tiap tahun ada lomba lagu, saya hadir di situ.
Ada lagu-lagu bagus, nggak terpikir itu bikin-bikin lagu kayak begitu.
Berkaitan dengan korupsi juga. Itu tidak prioritas gitu.
Lagu-lagu berkaitan dengan korupsi juga, Bang Saud?
Ada yang keroncong, tapi semua lagu-lagu anti korupsi.
Ada yang langsung teriak.
Hari ini kok masih korupsi.
Jadi itu lagu itu setiap tahun, setiap tahun.
Saya nggak tahu tahun ini masih berlanjut.
Dan itu muncul ide-ide baru yang menurut saya layak untuk dimasukkan sebuah upaya bersama.
Jadi sekali lagi saya katakan partisipasinya mana gitu.
Anda melakukan pemberantasan korupsi itu harus mendorong partisipasi, kejujuran, bebas konflik of interest, bertanggung jawab, dan transparan.
Dan which is kita dekati itu dari lagu ini itu sudah jauh sama sekali.
Oke, Bang Saud, ini berkaitan dengan apa yang tadi sudah diucapkan ataupun diungkapkan oleh Bang Saud terkait dengan apa yang terjadi.
Ataupun apa yang maksud dibalik dari lirik baik itu mars maupun himne dari KPK ini?
Tentunya kita juga ingin melihat dan juga mengetahui sebenarnya semangat yang didapatkan ketika Bang Saud ada di dalam lembaga KPK ini seperti apa.
Apakah tidak hanya dari lagu saja ataukah ada trik khusus selain lagu ini yang tentunya bikin para komisioner KPK dan juga siapa pun yang ada di KPK ini menjadi semakin semangat?
Walaupun tanpa adanya lagu.
Tapi jawabannya nanti akan Bang Saud sampaikan. Kita harus jeda terlebih dahulu, Bang.
Dan juga Kang Sobari. Untuk itu Anda jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast dan masih bersama saya ada mantan Wakil Ketua KPK Saud Situmorang dan budayawan Muhammad Sobari.
Dan kita masih membicarakan soal lagu, himne dan juga mars yang diciptakan oleh istri Ketua KPK Firly Bahuri.
Dan saya langsung lagi kembali ke.
Bang Saud terkait dengan performa selama ini, performa dari KPK selama dipimpin oleh Pak Firly Bahuri.
Dari kacamata Bang Saud sendiri seperti apa?
Begini ya, kalau kita bicara KPI, Key Performance Indicator organisasi, ya termasuk di situ maunya perilaku perilaku pekerja gitu ya.
Itu nggak lepas apa yang kita sebut sebagai pengawasannya.
Jadi bagaimana
Bisa diawasi orang per orang, ya, sehingga kemudian mereka sesuai dengan apa yang dikerjakannya.
Sebagaimana pernah kita lihat bahwa sebelumnya itu tidak ada barang emas bisa hilang dari lemari besi, emas dibawa setelah periode ini terjadi.
Setelah undang-undang baru karena memang value-nya beda.
Terus pengawasnya juga beda. Dewan pengawasnya ibarat saya itu kayak penjaga malam gitu ya.
Beda dengan dewan pengawas internal di masa lalu gitu.
Jadi kalau kita bicara memang bagaimana organisasi untuk bisa perform, jangan lupa tujuan himne dan tujuan dari Mars itu kan mendorong itu semua.
Ketika Anda hanya meletakkan itu pada sebuah himne, sebuah lagu, which is itu yang tadi Pak Sobari mengatakan bahkan itu tidak mendorong.
Kalimatnya juga dinilai kurang tegas. Saya belum masuk ke kalimatnya.
Tapi saya katakan kembali lagi, kalau umpamanya prinsip-prinsip yang utama saja belum dalam hal ini pengawasan internal.
Makanya kemarin kan ada bahkan pimpinannya ketemu dengan calon tersangka yang itu tidak boleh dan itu pidana.
Tapi tidak dipidana juga, hanya dipotong gajinya.
Jadi secara keseluruhan kita masuk kepada urusan-urusan yang tidak prinsip, kemudian urusan-urusan yang prinsip itu menjadi terlupakan.
Dan ini yang menurut saya, yang saya berulang dari awal, gimmick-gimmick itu semakin terus berlanjut gitu ya.
Yang saya pikir kalau ini.
Biarkan, inilah nasib pemberantasan korupsi di negeri kita.
Ketika angkanya masih 37, which is turun 3 pada saat kita tinggalkan KPK saja.
Itu kan sudah harusnya sesuatu yang sangat memalukan sebenarnya buat negeri ini gitu ya. Kenapa bisa turun?
Jadi sekali lagi.
Jadi sekali lagi.
Gimana, lanjutkan silakan.
Sekali lagi bagaimana.
Tadi sudah disampaikan bahwa ini tentunya harus ada kritik dan lain sebagainya terkait dengan performa dari KPK ini.
Ya, jadi sekali lagi saya hanya bisa mengatakan partisipasi masyarakat harus didorong.
Udah lagu itu di drop aja.
Dimulai dari nol lagi aja kalau saran saya.
Kalau Pak Sobari setuju, boleh kata setuju Mas Sobari.
Lagu itu di drop lagi, kita mulai dari awal lagi kalau memang mau.
Tetapi supaya nggak ada jadi beban juga itu.
Sebenarnya di KPK itu konflik of interest itu sesuatu yang sangat dihindari.
Dan sebenarnya harus dipahami gitu kalau bahkan saya nggak menghindari untuk anak saya untuk nyanyi di KPK sama sekali gitu.
Walaupun dia nyanyinya bagus gitu umpamanya.
Karena sampai sedemikian detailnya kita menghindari apa yang kita sebut sebagai conflict of interest itu gitu.
Oke, dari
Saya coba ke Kang Sobari dulu.
Ini berbicara soal tadi apa yang sudah disampaikan oleh Bang Saud terkait dengan apa yang menjadi apa ya?
Menjadi apa yang ada di pikiran dari Bang Saud terkait dengan anaknya saja tidak, jangan sampai nyanyi di KPK begitu kan.
Mungkin malu atau segala macam begitu.
Ada konflik of interest dan lain sebagainya.
Tapi dari kacamata.
Kang Sobari sendiri ini seperti apa membacanya?
Saya sudah mengatakan bahwa ini melanggar etika profesional.
Saya tidak ngomong tentang etika yang lain-lain yang berhubungan dengan pemberantasan korupsi lebih dahulu.
Saya hanya akan berbicara tentang lirik.
Di Indonesia ada lirik yang sangat Chairil Anwar.
Katakan tidak pada korupsi.
Tapi apakah lirik seperti itu masuk dalam jiwa dan menjadi sikap hidup atau tidak?
Tapi kalau itu tidak masuk ke dalam jiwa,
Karena katakan tidak pada korupsi.
Itu akal budi.
Kalau kita akan bicara lain tentang Zaman Edan dengan liriknya yang dahsyat.
Liriknya yang dahsyat.
Tentang zaman edan.
Tapi tekanan pada pesan moral dan politik pada lirik itu.
Itu pesan supaya kita sadar.
Bejo bejane wong kang lali.
Oh, sangat dahsyat itu, tajam.
Oke, artinya apa itu, Kang?
Artinya apa itu, Kang?
Seuntung-untungnya, seenak-enaknya, sebaik-baiknya orang yang lupa.
Itu masih lebih baik orang yang
Itu orang yang ingat tentang keadaan.
Ingat kehidupan masyarakatnya.
Ini menjadi ajaran yang baru.
Tambahan ajaran moral.
Di masyarakat ini sudah kebanyakan ajaran moral.
Tapi tindakan moral itu yang tidak ada.
Semua kita punya agama.
Dan agama berpesan pada kita itu dahsyat loh.
Bahkan sekedar pesan etika saja.
Etika itu memesankan pada kita supaya kita menjadi manusia yang baik.
Oh, itu menggetarkan sekali.
Getarannya tajam itu.
Tapi menjadi manusia yang baik itu apa gunanya?
Kalau kita tidak membangun struktur yang baik.
Maka tembang zaman edan yang dahsyat itu.
Dan semua orang Jawa menerima dengan pujian-pujian.
Tapi lupa bahwa pesan itu adalah pesan supaya ingat.
Itu artinya membangun suatu corak iman yang baru.
Lah iman itu untuk apa?
Agama saja menagih.
Kalau kita sudah beriman.
Itu jangan ngomong iman tok.
Wujudkan iman itu dalam kehidupan.
Salah satunya ya tidak korupsi.
Tapi kalau tidak korupsi hanya dipagari oleh iman.
Alangkah lemahnya karena manusia memang senang melemah-lemahkan suara Tuhan.
Ini bangunan struktur baru.
Bangunan struktur moral.
Maka dibikinkan KPK supaya orang kapok.
Tapi itu tidak kapok.
Korup terus menerus.
Kalau yang paling dahsyat.
Yang paling dahsyat.
Bang Saud sendiri ini bagaimana?
Kalau dari Bang Saud sendiri bagaimana?
Kalau misalnya tadi disampaikan bahwa.
Tentunya ini banyak yang harus jadi PR begitu ya.
Bagi KPK untuk saat ini.
Apakah memang benar benar terlalu banyak PR?
Dan juga kritikan kritikan ini kembali lagi.
Harus benar benar didengarkan oleh dari pimpinan KPK.
Untuk saat ini?
Saya mengatakan sampai hari ini.
Saya belum bisa terima undang-undang yang baru itu.
Karena memang di awal pun sudah kita mengatakan.
Lebih 20 lebih kelemahan undang-undang itu.
Dan itu mulai terbukti sekarang.
Kinerjanya sudah terbukti.
Indeks persepsi korupsi kita turun.
Perilaku korup di negeri kita tidak berubah.
Bahkan orang-orang di legislatif itu.
Kadang-kadang etikanya ke mana.
mengusirin orang dari polos
Orang dari forum.
Dan segala itu kan bagian daripada potensi konflik of interest sebenarnya.
Sehingga bagaimana KPK bisa hadir di tengah-tengah masyarakat.
Di tengah-tengah legislatif, eksekutif, politik sekaligus.
Dengan undang-undang baru ini kita tidak berharap banyak.
Tidak bisa diharapkan.
Karena memang mereka sudah seperti mesin-mesin birokrasi.
Yang seperti juga pegawai-pegawai negeri yang lainnya.
Mentalitinya juga sedemikian itu.
Dan ini terbukti.
Dalam membuat lagu saja itu istri diajak-ajak gitu.
Kalau saya katakan kemarin itu 4 tahun sebelumnya.
Tahun saya di sana, istri saya cuma sekali itu pun jemput saya gitu.
Nggak pernah itu diajak-ajak gitu.
Sampai sedemikian detailnya kita memperhatikan.
Bagaimana kita menghindari konflik of interest.
Jadi sekali lagi dengan situasi undang-undang yang seperti sekarang.
Kita tidak bisa berharap banyak.
Kalau memang terjadi degradasi.
jadi saya harus mengingatkan kembali
Pak Sobari sudah mengatakan itu struktur.
Strukturnya itu sudah amburadul.
Value-nya yang lebih terlebih sangat amburadul value.
Sehingga nggak paham yang namanya melibatkan istri untuk biar lagu.
Itu pun itu nggak bagian daripada conflict of interest.
Kemudian dibenarkan oleh pimpinan yang lain.
Bahwa dia mau menyumbangkan lagu itu kok.
Nah, coba sekarang kalau orang dari Papua mau nyumbang, mau nggak nerima?
Makanya saya bilang prosesnya.
Jadi Anda jangan bicara apa itu produk.
Proses itu menjadi bagian yang penting di dalam menjaga integritas.
Itu yang utama sebenarnya.
Nah, ini saya sedikit lagi akan kembali berbicara soal.
Apa yang sudah terjadi pada Kamis yang lalu.
Berkaitan dengan pemberian penghargaan.
Apakah pemberian penghargaan ini juga termasuk hal yang wajarkah di KPK?
Pak Sobari bisa ngejawab lah itu.
Wajar atau tidak.
Saya tidak dapat info tentang itu award apa.
Itu dari Kemenkumham dan juga KPK yang diberikan langsung kepada istri Ketua KPK.
Award itu diberikan begitu.
Nggak ada gunanya.
Kalau itu betul nggak ada gunanya, buat apa?
Penghargaan karena sudah berkontribusi.
Penghargaan karena sudah berkontribusi.
Saya sudah berkontribusi pada KPK sejak dahulu.
Nggak diberi reward.
Sama sekali tidak diberikan.
Saya tidak mengharapkan nubuat dari manusia.
Itu mendukung KPK all out budget maupun langkah-langkah programatik.
Tapi bagi saya pribadi, supaya orang juga sadar ya.
Himne itu bangunan kesadaran moral.
Mars itu ialah bangunan kesadaran moral.
Supaya kita semangat.
Korupsi bukan karena kebobrokan moral.
Orang korup tidak karena tidak tahu.
Orang korup bukan karena tidak mengerti pesan keagamaan.
Orang korup bukan karena tidak mengerti pesan tradisi nenek.
Moyang dan ajaran nenek moyang, bukan karena itu semuanya. Nah,
Itu perkara ekonomi dan kebobrokan sistem.
Kalau sistemnya nggak bobrok, orang nggak akan korup.
Nah, jadi ini dalam pengertian ini.
Sekarang ini himne itu tambahan ayat yang sudah ada sejak dulu.
Himne dan mars adalah tambahan pesan nenek moyang.
Yang sudah ada sejak dulu dan akan tetap ada. Tapi ajaran agama, pesan nenek moyang, ajaran moralitas.
Bangsa kita etnis per etnis, moralitas itu baik untuk dikenang sambil merokok dan minum kopi.
Tetapi itu tidak implementatif. Yang implementatif itu pencuri, cemplungkan penjara, miskinkan. Mencuri.
Lagi miskinkan. Nah, ini pencuri kalau dipotong tahanan, dipotong berkelakuan baik, lalu hukuman berpuluh.
Tahun praktis ditempuh dalam 5 tahun atau bahkan kurang. Ini suara.
Struktur macam apa yang bisa menjadi suri teladan? Struktur jauh lebih penting daripada bangunan.
Moral. Himne dan mars itu adalah bangunan kesadaran moral. Supaya orang begini.
Orang begini. Ini tambahan ayat-ayat kitab suci. Cuman ini bukan dari Tuhan, melainkan itu tambahan.
Itu dari manusia. Hampir tidak ada gunanya. Ya. Ya. Saya coba beralih dulu. Hampir Tidak ada.
Saya coba beralih dulu ke Kang Saud, apa namanya, Bang Saud, berbicara soal apa yang sudah diungkapkan.
Tadi sama Kang Sobari terkait dengan himne dan juga mars ini lagi-lagi. Sebenarnya dari.
Apa namanya, dari selama Bang Saud berada di KPK ini penghargaan-penghargaan.
Ini benar benar biasa dilakukan untuk orang yang berkontribusi atau.
Justru tidak biasa? Karena mengingat tadi Kang Sobari juga menyebutkan bahwa tidak mendapatkan.
Apa-apa juga selama ini. Enggak, saya nggak mengharap. Saya nggak mengharap, saya hanya mengejek aja.
Gimana, Kang Saud? Bang Saud. Ya, jadi kalau dari sisi lagu yang saya sebutkan tiap tahun itu ya, kita melakukan
Lomba lagu anti korupsi, ya, itu sebenarnya mereka dapat hadiahnya sangat minim saja.
Karena kita tidak punya anggaran yang cukup untuk itu dan kita tidak boleh punya.
Sponsor untuk itu. Jadi penghargaan-penghargaan yang diberikan itu lebih kepada tata kelola.
Umpamanya kalau DKI, mereka melakukan tata kelola keuangan waktu itu gubernur sebelum gubernur.
Yang sekarang ini kan sampai mendapat tiga award waktu itu. Jadi tata kelola seperti itu. Kemudian bagi
Teman-teman dari civil society, secara umum penghargaan itu seperti Pak Sobari katakan, itu.
Mereka banyak sekali. ICW itu sangat membantu. Saya belum pernah lihat tuh kayaknya ICW dikasih apa gitu.
Dari oleh KPK ya. Malah orang bilang katanya dia dapat bantuan APBN segala macam dibantah sama mereka.
Dan KPK tidak pernah memberi itu. Jadi memang mendorong partisipasi itu adalah yang kita kehendaki.
Adalah adanya sebuah.
Dorongan partisipasi yang memang dia tulus untuk kemudian sama-sama dengan KPK untuk membangun.
Transparansi, akuntabilitas, jauh dari konflik of interest dan fairness tadi itu. Baik, Bang Saud. Jadi penghargaan-penghargaan.
Itu Paling kalau yang pernah diberikan terhadap orang yang menemukan memberikan laporan. Bung Saud. Oke. Nah, itu.
Ada ketentuannya, bahkan ada Kang Sobari tadi, Kang Sobari silakan Kang Sobari. Tadi Kang Sobari sempat ingin mengucapkan apa? Agak.
Kebalikan kalau saya. KPK tidak perlu memberi award apa pun kepada siapa pun. Saya siap memberi award KPK kalau
Dia memenuhi aspirasi rakyat. Oke, Baik, kalau begitu apakah lagu ini tetap harus terus Pak reward.
Ada ataukah justru dibatalkan untuk menjadi mars dan juga himne KPK ini? Sedikit saja. Begini, himne ini.
Tidak lebih baik dari apa namanya tembang zaman edan. Tidak lebih baik dari itu. Jadi tidak terlalu penting.
Itu. Berarti tidak terlalu penting, Bang Sobari. Saya tidak usah memberikan suatu moral.
Judgment. Tapi saya berbicara tentang fakta-fakta. Itu jauh lebih jelas dari moral judgment.
Kalau saya membuat moral judgment itu bisa bias kemarahan saya.
Hanya memaparkan bahwa ini tidak relevan, ini tidak begitu menggetarkan jiwa, ya itu ambillah sendiri.
Kesimpulan. Oke, baik kalau begitu. Baik, baik. Tentunya banyak yang kita harapkan dari lirik lagu. Saya
Akan membacakan lagi sedikit dengan lirik lagu yang ada di himne KPK ini. Kami KPK berjanji.
Mengabdi untuk negeri agar bebas dari korupsi. Tentunya kita juga berharap.

Lagu tersebut bisa benar-benar mencerminkan KPK ke depannya seperti apa. Sekali lagi terima.
Kasih Bang Saud dan juga Kang Sobari sudah berbincang dengan kami malam ini. Kita tunggu.
Apakah ada perubahan nantinya dari munculnya himne dan juga mars KPK ini?
Terima kasih sekali.

Indonesia Newscast akan segera kembali, tetaplah bersama kami.